Paskibraka yang beruntung sekali hari ini.
Ya, selamat siang Hera dan juga Budi.
Akhirnya saya bisa bernafas dengan lega ya.
Tidak hanya adik-adik 68 Paskibraka dari seluruh provinsi di Indonesia.
Pelatih pembina yang berdebar-berdebar begitu ya.
Menunggu datangnya tanggal 17 Agustus.
Tapi saya juga karena mengikuti perjalanan mereka sejak di Cibubur.
Pada tanggal 25 Juli sampai dengan hari ini tentu saja ikut merasakan apa yang mereka rasakan begitu.
Di belakang saya ini ada suasana.
Kita bisa melihat ya bagaimana kemudian adik-adik Paskibraka 2018 ini sudah selesai.
Melaksanakan tugas mereka untuk sesi pertama, yaitu pengibaran bendera.
Selamat pagi adik-adikku sayang.
Pagi-pagi luar biasa.
Perasaannya lega semuanya?
Lega, senang, terharu juga. Oke. Nah,
Terima kasih saya mengucapkan juga mewakili mungkin warga negara Indonesia.
Karena kalian sudah menampilkan yang terbaik hari ini.
Masih ada satu kali lagi ya sore untuk penurunan.
Mudah-mudahan juga sama suksesnya.
Tetap semangat ya.
Nah, yang menjadi sorotan juga Budi dan juga Hera adalah mereka yang bertugas dan mengisi posisi-posisi penting.
Di antaranya tadi pembawa baki kita melihat ada siswi dari Provinsi Jawa Barat.
Yakni Tarisa Maharani Dewi.
Yang kemudian didapuk dan diberi tugas yang sangat penting untuk kemudian menerima bendera merah putih dari Presiden Joko Widodo.
Apa sebenarnya yang ada di benak dia?
Bagaimana kemudian dia mempersiapkan momen-momen yang bersejarah dalam hidupnya ini.
Kita akan ajak.
Anda untuk ngobrol bersama Cica, Tarisa ini panggilannya Cica.
Cica boleh berdiri di sini, sayang.
Lega pasti ya.
Udah bisa ngibarin bendera di pagi hari.
Tadi sempat nangis nggak?
Nggak nyangka bisa bawa baki di Istana Negara.
Menyangka bahwa kamu akan kemudian, biasanya begini, kalau namanya Paskibraka atau Capaska Putri itu selalu inginnya adalah membawa baki.
Tapi pernahkah terbersit dalam benak kamu bahwa kamu yang akan nanti diberi tugas atau mandat ini?
Awalnya sih kayak nggak pernah mikir bakal jadi pembawa baki, tapi aku kayak pengen ada niat gitu buat jadi pembawa baki.
Jadi aku kayak usaha terus kayak terus sama berdoa juga.
Jadi aku kerja keras kayak ya.
Kalau pilih nggak pilih ya itu kan urusan Tuhan.
Jadi ya berdoa aja.
Kangen sama ayah sama ibu nggak kalau kayak gini?
Kangen-kangen banget jadinya.
Bagaimana tadi pada saat naik tangga begitu ya, saat akan menerima bendera itu rasanya kayak gimana sih?
Rasa campur aduknya kayak gimana?
Rasanya excited tapi deg-degan juga.
Juga harus fokus kan, jadi ya gitu campur aduk rasanya.
Terus senang juga.
Terus kayak kepikiran sama orang tua terus.
Abis ini juga bakal ketemu orang tua, jadi kepikiran terus.
Jadi gini, yang menarik adalah pada sosok Cica ini, Budi dan juga Hera dan juga pemirsa.
Yang menjadi inspirasi kenapa Cica ini kemudian bergabung dalam Paskibraka di sekolahnya adalah karena sang ayah.
Bisa diceritain nggak seberapa besar sih peran ayah kemudian yang menarik Cica untuk akhirnya ikut bergabung di Paskibraka?
Dan sampai hari ini kamu berhasil.
Di Istana Merdeka untuk melaksanakan tugas mengibarkan bendera.
Ya, awalnya kan terinspirasi dari ayah.
Terus aku juga jadi kepengen.
Abis itu ayah juga dukung, kayak semangatin aku, selalu kasih motivasi.
Kalau aku ngedown juga ayah selalu dukung aku dari belakang.
Ayah posisinya apa pada saat itu?
Waktu itu ayah jadi Danup 2004.
Pada saat itu kamu merasa bahwa kamu pengen banget jadi.
Juga pengen ngerasain tampil di.

Ini juga menarik, perjuangan Tarisa untuk sampai pada titik ini tidak mudah.
Karena kamu juga kemarin beruntung saya sempat mewawancarai Tarisa, Budi dan juga Hera sebelumnya.
Jadi dia sempat bercerita betul bahwa untuk bisa masuk ke Paskibraka mengikuti seleksi ini tidak mudah.
Kamu harus menyisihkan berapa banyak, Seng?
Menyisihkan berapa banyak?
Menyisihkan apa namanya di seleksi provinsi.
Sekitar 500.
Dari kota.
Dan kamu katanya juga sempat menurunkan berat badan sampai dengan berapa puluh kilo untuk bisa masuk Paskibraka?
Kan awalnya 70, terus sekarang jadi 60.
Itu memang semata-mata juga karena pengen ikut pas.
Ya, pengen jadi paskibraka.
Kalau ada ayah dan ibu di depan sana, begitu ya, apa yang akan kamu bilang kepada mereka?
Apa yang ingin kamu sampaikan kepada mereka?
Silahkan keluarkan kerinduan kamu, silahkan keluarkan apa yang ada di benak kamu.
Makasih buat ayah sama ibu yang udah dukung aku dari awal, udah motivasi aku, nggak capek-capeknya ngingetin aku.
Walaupun aku juga kadang-kadang bandel gitu, kayak nggak nurutin kata-kata ayah sama ibu.
Tapi ayah sama ibu juga mau bikin anaknya buat yang terbaik.
Jadi mereka juga usaha buat aku buat jadi yang terbaik.
Oke, jadi pada saat ayah tahu begitu ya, kamu masuk Paskibraka, itu sebenarnya ada paksaan dari ayah nggak sih?
Nggak ada sama sekali. Pas aku seleksi, pas aku isi formulir Paskibraka tuh ayah sama ibu nggak tahu.
Soalnya kan di sekolah, terus ayah kan aku di asrama, ayah di luar.
Jadi ayah nggak ada tahu aku seleksi paskibraka.
Baik, sekali lagi terima kasih Tarisa, baik kepada kamu dan ke-67 teman-teman yang lain.
Terima kasih sudah menjalankan tugas dengan baik.
Saya nggak tahu, saya jadi merasa berkaca-kaca karena melihat perjuangan kamu dan teman-teman.
Mereka bangun jam 4 pagi, latihan 8 jam, 9 jam setiap hari.
Terbayar nggak sih sebenarnya?
Terbayar banget, banget, banget, worth it banget.
Oke, apa yang ingin disampaikan mungkin kepada pelatih dan pembina?
Yang juga mereka setia mendampingi kalian?
Ya, makasih udah kasih buat kita yang terbaik, udah mau nanganin kita, udah mau ngelatih kita seikhlas-ikhlas.
Oke, baik. Good luck, Tarisa. Semoga ini menjadi langkah yang bisa membuat diri kamu menjadi pribadi yang lebih baik ya.
Dan bisa menjadi pribadi yang berguna bagi nusa dan bangsa.
Sampaikan salam pada teman-teman yang lain. Good luck ya, thank you.
Ya, Budi dan Hera, itu tadi perbincangan singkat saya dengan
Maharani Dewi atau akrab disapa Cica begitu ya.
Dia adalah salah satu putra terbaik yang dimiliki oleh negeri ini dan hari ini menjalankan tugas yang sangat penting untuk membawa baki.
Tapi tidak hanya tentu saja bicara soal bagaimana kemudian Paskibraka ini adalah soal tim.
Tidak hanya satu dua orang saja, tapi semuanya saling menopang, semuanya juga berhasil.
Satu gagal, semua gagal. Satu sukses, semuanya sukses.
Jadi itu yang bisa disampaikan.
Mudah-mudahan ini bisa menjadi sebuah kebanggaan kita begitu ya.
Ini adalah masa depan Indonesia.
Ini adalah wajah-wajah muda Indonesia yang tentu saja membanggakan dan patut diperhitungkan.
Kembali ke Budi dan Hera.